Kalau Anda berpikir buah stroberi hanya bisa diolah menjadi minuman atau aneka camilan manis, Anda salah.
Di Jalan Suradipa Denpasar, Bali, sebuah resto khusus menyajikan aneka penganan serba stroberi.
Buah ini menjadi bahan utama untuk diolah menjadi sup atau tom yum stroberi.
Buah stroberi tidak hanya digunakan sebagai topping atau garnish ya.
Tapi juga menjadi bumbu utama dan isian sup yang dikombinasikan dengan isian tom yum seperti sayur, udang, dan jamur.
Terbayangkan kuatnya cita rasa khas stroberi yang asam manis berpadu dengan kuah sup tom yum.
Pasti akan terasa segar di lidah.
Rasanya tuh enak, asam, pedas.
Rasanya tuh pokoknya nyambung gitu loh sama stroberinya, jadi enak aja dan harganya worth it sih menurutku.
Ide menjual kuliner serba stroberi ini berawal karena ingin memanfaatkan hasil panen dari kebun pribadi.
Dan menjadi ragam kuliner yang bisa dinikmati banyak orang.
Kita buktikan bahwa stroberi juga bisa di main course sebagai pengganti.
Misalnya saya ganti tomat dengan stroberi dengan menyentuhkan rasa asamnya.
Tapi ciri khas stroberi itu nggak akan hilang dalam makanan.
Selain itu, tentunya ragam kuliner berbahan dasar stroberi bisa Anda nikmati di sini.
Seperti pizza dan aneka minuman mocktail.
Anda cicipi mulai dari harga 20 ribuan sampai 50 ribu rupiah saja per porsi.
Masih ada menu sup lain.
Segar dan kaya rempah.
Begitulah cita rasa sajian berkuah sup ayam kampung di sebuah kedai kopi yang berlokasi di Tembilahan, Indragiri Hilir, Riau.
Sajian berkuah yang menggunakan daging ayam kampung ini diolah dengan berbagai bumbu rempah pilihan.
Seperti tambahan jintan, cengkeh,
Menu sup ayam melewati proses masak selama 1 jam.
Sampai daging terasa empuk dan bumbunya meresap sempurna.
Setiap Tembilahan pasti selalu.
Rasanya bagus, enak ya, Kak? Mantap ya.
Dengan resep turun temurun yang sudah ada sejak tahun 2004 ini.
Dalam sehari, kedai tersebut dapat menjual sup ayam kampung hingga 80 porsi.
Memilih ayam.
Masih segar dan terus langsung kita olah.
Sajian sup ayam kampung bercita rasa segar dan kaya rempah ini.
Bisa Anda nikmati di kedai yang buka mulai pukul 6 pagi hingga pukul 4 sore.
Hanya dengan mengeluarkan uang sebesar Rp35.000 saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.